Kehadiran jasa curhat online di jagat maya dipandang sosiolog Satiti Sakuntala adalah bentuk kebutuhan manusia akan ruang sosial untuk berinteraksi.
Potongan kulit sapi yang sudah dijemur akan direndam dalam minyak hangat.
Mungkin ya, kayak ada sialnya ya.
Ke depan ataupun bagaimana, Mas?
Jadi kayak memang orang yang tinggal di kota.
Masih ada lagi makanan lainnya yang menggunakan charcoal.
Bang Dasko saya kira jauh lebih kuat soal itu.
Jadi ibaratnya masih gamang juga begitu. Ya, tidak apa-apa.
Gringsing berasal dari kata kering yang berarti sakit. Oh, ini ada merah hitamnya ya, dia ya.
Karena itu pasti kalkulasinya akan sangat besar bagi Amerika Serikat seperti itu.
Produsen juga akan diuntungkan, terutama dari produsen-produsen UMKM.
Ada di Dewan Keamanan ini.
Penasaran dengan kudapan favorit idol, netizen Korea pun ramai-ramai mencari tahu.
Jumlah misalnya seberapa berat hukuman yang seharusnya diterapkan kepada kasus-kasus kekerasan atau kriminal seperti ini.
Ya sebetulnya ada kenaikan tapi nggak begitu banyak lah, Mbak.
Masa depannya mereka. Tapi ya sudah jadi mau gimana lagi.
Nah, untuk mencek apakah kita sudah menjadi sasaran daripada vaksinasi booster ini khususnya untuk lansia.
Jadi harus kena kulit, kita tarik.
Nah, yang menarik dari penjualan tauco di tempat ini.
Bagaimana caranya memotong anjing ini untuk jadi lebih bagus.
Jadi wajar ketika infrastrukturnya belum terbangun, warganya memberikan rapor.
Dengan mempertimbangkan aspek pertama pemeriksaan administrasi, yang kedua pemeriksaan kesehatan.
Orang mondok itu bentar-bentarnya itu 3 tahun.
Nah, oleh karenanya kemarin itu atau tadi itu 6 orang orang Parung Bingung.
Bisa tergeser oleh mereka yang baru karena titipan itu.
Tapi yang ingin saya tanyakan di sini adalah terkait dengan profit marginnya.
Yang belum terbangun, lapas tua, ini menurut saya makin bertambah.
Tidak berpikir ke hal-hal lain.
ke Kampung Kalipasir, Tangerang.
Berarti pemerintah yang punya Bulog itu adalah penyalur.
Kalau satu kontainer bisa 28 ton. Ya.
Pemilihan itu dilakukan oleh kebanyakan pendudukan yang bukan orang asli Australia untuk memilih masa depan untuk orang Australia.
Orkestra. Nah, akhirnya begitu saya tampilkan di Dubai Global Village, waktu itu Pak Jokowi saya undang.
Jadi awalnya itu sebelum kita membuat ini semua harus bebas dulu dari karat kan ya.
Ia menilai kerap ditemukan penggunaan aplikasi komunikasi bersifat publik yang tidak aman dalam pengumpulan data.
Momen berkumpul pada hari Lebaran tentunya tidak lepas dari sajian khas Lebaran.
Eh, tapi lu di Tritunggal tuh ini apa beasiswanya full basket atau full 100% tuh gimana tuh di Tritunggal?
Itu bukan berarti menjadi.
Pelanggaran terhadap mis-selling di yurisdiksi lain.
Nah, Bu Alex, dari apa yang sudah dikatakan oleh tamu-tamu kami yang lain itu.
Tapi dia kan merpati Bali jadi bolak balik ke Jakarta gitu kan untuk latihan.
Kalau yang kasus yang pertama yang Sidoarjo kan kemudian si ustadznya, pengajiannya jalan terus loh itu sebetulnya.
Eits, tapi masih belum jadi.
Secara keseluruhan atau totally.
Dan dijerat pasal berlapis tentang Cipta Kerja dan Perlindungan Konsumen dengan ancaman hukuman penjara.
Biasanya nih satu pohon sukun bisa dipetik 25 buah.
Tapi mereka punya hak konstitusi.
Masih bisa traveling. Nah, kalau di Indonesia mungkin ada, sudah ada, tapi dalam
Terus misalnya mereka tertarik, pertanyaan mereka tuh gini, tapi saya Kristen, tapi saya Hindu.
Mudah-mudahan semua bisa kumpul di Jakarta.
Sentuh ah. Tiap hari disentuh, iseng-iseng buka.
Soal konsep childfree ini gara-gara pernyataan salah seorang selebgram, mungkin tahu juga ya.
Oh iya, gue liat tuh yang lu main apa tuh ya? Yang 55 ya? Yang ada si.
Berbagai cara mereka lakukan, bisa berbulan-bulan untuk bisa mendapatkan itu.
Ada. Jadi beberapa kasus malah anak-anak MC SMP gitu ya.
Nah, apakah Anda menyetujui usulan perubahan ini?
Paling penting mantep kan. Orangnya begitu kan si Mario kan ya.
Tetapi apakah namanya sudah diangkat, dibahas?
Terus juga segala sesuatunya lebih mahal.
Jadi produksi padi di Jawa Timur tertinggi.
Walaupun kan bisa dimasukkan ke dalam ya.
Ya, surveillance tidak boleh kendor.
Tekadnya. Karena punya kita ini kan punya tekad, tekad segiti.
Dan kira-kira target yang perlu.
Kalau untuk misalnya untuk perjalanan.
Di dalam hati saya tuh yang kayak, ayo dikeluarkan semuanya.
Timnas tuh anak anak Jakarta terus katanya.
Nantikan tamu-tamu berikutnya yang.
Dukungannya itu akan menjadi
Keaktifan atau pengaruh Bang Sandi sendiri selama ini di Gerindra.
Menurut Mbak Lisa ini justru akan membuat clear posisi agama masing-masing atau justru nanti misleading?
Mereka bisa langsung bergerak cepat.
Dalam sehari, Ananda mengakui bisa menghasilkan 300 hingga 1000 foto.
Inisial D, laki-laki umur 53 tahun.
Marcelino dan kawan-kawan itu merasa nyaman di sana, Pak?
Nutrisi tersebut diketahui baik untuk kesehatan tubuh.
Meski sudah memodifikasi angkutan dengan lebih nyaman dan mampu mengangkut 3-4 penumpang.
Topik kita kali ini mengenai khususnya perlindungan terhadap anak.
Cukup menarik ya peristiwa pada hari ini Mas Suryanto dan juga Mas Adi.
Wadah untuk negara-negara tadi.
Jadi saya kira ya harus memahami.
Gue nggak begitu banyak perform.
Sukun tidak hanya diolah menjadi stik seperti ini yang standar biasa.
Namun Amel, besok saat aturan atau kebijakan tersebut diterapkan secara efektif,
Kuliner viral ini sangat nikmat jika disandingkan dengan aneka racikan lauk pauk legendaris sejak tahun 19.
Antrian yang berlebihan atau penumpukan di setiap pintu masuk halte bus.
Adalah menjadi pemimpin partai.
Untung Indonesia menang. Kalau kalah panjang ya, Pak.
Gitu. Kalau merujuk kepada ini kan sekarang sudah banyak ya negara-negara yang melaksanakan kembali kegiatan-kegiatan dengan jumlah kerumunan besar.
Ini bagaimana jadikan momentum.
Kalau ini tuh ngebulenderinnya tuh dia pakai pisau yang bahkan tuh ada di sisi yang kanan.
Tapi menurut saya ini penting harus kita.
Imlek nyambung sampai untuk Lebaran inilah.
Para dahe di Desa Adat Tenganan Pegringsingan sibuk mempersiapkan ritual menjelang Perang Pandan.
Kiper kena, lalu si nomor 4 tuh.
Lapisan atasnya adalah air tawar, sementara bawahnya asin.
Pada tahun 1412 Masehi.
Di mana pun di seluruh dunia.
Masak dengan api besar untuk mengeluarkan aroma rempah-rempah yang dapat menggugah selera makan. Tapi tetap aja namanya api, ya panas.
Maksudnya gue berhasil di sini.
Kembali dari para ketua umum.
Yang merupakan seorang penambang yang sudah diketahui lokasi titik akhir dia dan kemudian tadi dilakukan penyisiran.
Yang mereka nggak berprofesi sebagai pemain basket.
Ya kalau sekarang sih exco kan.
Bagaimana kemudian konsep ini bisa beriringan, berjalan?
Supaya ada pendekatan baru.
Nggak boleh jual itu.
Kalau normal, kalau kita sehat itu idealnya kalau jalan.
Tetapi kapan terjadinya itu yang nggak ilmu dan teknologi nggak ngerti gitu loh.
Kita pernah waktu itu melakukan ya.
Keramaian di sejumlah lokasi wisata ini diperkirakan akan berlangsung hingga akhir pekan mendatang.
Nah, kalau orang India atau kalau kita ke Malaysia, Singapura, mereka makan canai ya pakainya cabai kering.
Rencananya berdasarkan jadwal, penghitungan suara KPU akan berakhir pada 20 Maret mendatang.